Lo gak usah ikut.
Ih, Bella, gue kan juga mau ngelatih si Roman.
Aduh Tika, udah deh lo gak usah ikut, lo tunggu di sini aja.
Eh, lagian ya, jam besuk buat lihat tahanan itu udah mau selesai.
Jadi udah, lo tunggu di sini aja ya.
Iya udah deh. Tapi nanti kalau ada apa-apa kabarin ya.
Yaudah, mana kunci mobilnya?
Kita bakalan nemuin siapa penjahatnya.
Waktunya Bobby balas budi.
Sama-sama Maituin.
Tapi ada satu pertanyaan, Bob.
Jakarta kan luas.
Lu gak ada petunjuk apa gitu yang bisa kita pakai supaya kita bisa nemuin tuh maling?
Nggak ada, Darren.
Soalnya kejadian itu cepet banget.
Waktu kejadian itu terjadi.
Itu di jalan apa?
Jalan Kemuning.
Siapa tahu kita bisa dapat petunjuk di situ.
kalo gitu kita gak usah buang buang waktu lagi
Ya sudah. Ayo sekarang kita ke sana.
Saat aku jatuh terpuruk tak berdaya.
Persahabatanku, kuagungkan di nadiku.
Tekadku ada di pundak mereka.
harapanku kokoh dalam genggaman mereka
Dalam genggaman mereka.
Keharuan mana yang bisa kudustakan?
Melihat ketulusan yang tak terbantahkan.
Semangat mereka begitu membara.
Mencari keadilan yang tak bermuara.

eh tika nek

Gue kan juga mau ngeliat si Roman.
Aduh Tika, udah deh lo gak usah ikut.
Lo tunggu di sini aja.
Eh, lagian ya.
Jam besuk buat lihat tahanan itu udah mau selesai.
Jadi udah, lo tunggu di sini aja ya.
Yaudah deh.
Tapi nanti kalau ada apa-apa kabarin ya.
yaudah mana kuncinya mobilnya
Kamu ngapain ke sini?
Enggak, Om, bukan.
Ini temen aku soalnya ada yang ditahan di sini.
Jadi aku mau jenguk dia.
Temen kamu? Siapa?
Temen aku namanya Roman.
Jadi dia itu teman kamu?
Iya om, dia temen aku.
Om, aku tuh yakin banget tau, Om.
Dia itu pasti.
Dia itu anak baik-baik.
Kok kamu tahu banget tentang dia?
Ya aku tau lah, Om.
Kan aku temen deketnya dia di sekolah.
Temenin aku ke dalam ya buat jenguk dia.
Gak apa-apa lah orangnya nggak ada.
Tapi baju pemberian dari Wulandari.
Gue anggap sebagai obat kangen.
Silahkan ngobrol sama teman kamu lagi ya.
Om mau tugas dulu.
Terus tadi kok lu bisa akrab sih sama polisi yang ada di sini?
Man, aku itu ke sini pengen jenguk kamu.
Sekalian aku juga tadi pengen ketemu sama om aku.
Nah, om yang tadi itu namanya Om Esa.
Aku sedih banget deh, Man, kamu di sini, Man.
Aku pengen banget bisa ngeluarin kamu.
Gue juga pengen keluar dari sel ini.
Ya cuma gimana, gue gak akan bisa keluar kalau nggak ada yang bisa buktiin kalau gue itu ternyata nggak salah.
Padahal besok gue harus menerima penghargaan di sekolah.
Ya iyalah Roman, kamu tadi lihat sendiri kan, aku itu punya saudara di sini.
Jadi aku bisa aja ngebujuk dia buat ngeluarin kamu dari sini.
Biar kamu bisa ikut acara penghargaan besok.
Ya bisa lah, Roman.
Oh ya, Man, aku dengar juga besok orang tua siswa itu harus ikut kan?
Emang kamu gak mau ketemu sama orang tua kamu?
Jadi gimana, Man? Kamu mau nggak?
Ya udah, kalau lo bisa keluarin gue.
Tapi ingat, Man, ada syaratnya.
Lo mau minta gue jadi pacar lo? Sorry ya Bella, kalau itu gue gak bisa.
Roman, lo apaan sih? Kok jadi ke situ-situ?
Enggak, Roman, aku itu cuma pengen kita selfie doang.
Udah, itu doang.
Kamu gak mau?
Iya, itu doang.
Akhirnya Roman mau juga. Yes.
Yaudah, kalau gitu sekarang kita selfie ya, Roman.
Pokoknya kamu selfie-nya harus senyum yang ganteng.
Satu, dua, tiga.
Lagi, Roman kamu sinian dong. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Roman, kamu yang ikhlas dong fotonya. Kan tadi aku bilang suruh senyum, ini mana gak senyum?
Oh, yaudah kita sekali lagi ya.
Yang ikhlas. 1, 2, 3.
Udah, Bel, udah.
Lagi, aku harus cantik. 1, 2, 3, senyum.
Tuh kan, bagus kan?
Tuh kan kamu kalau senyum gini kan jadi ganteng banget, Roman. Dari tadi kan senyum doang susah banget.
Eh, tapi kalau dilihat-lihat ya Roman, kita tuh mirip banget ya. Jangan-jangan kita jodoh lagi, Man.
Tapi kamu mau gak aku kirimin fotonya?
Buat apaan? Udah deh, percuma lo mau kirim ke gue juga HP gue kan gak ada di sini.
Udah deh, lu buruan ketemu om lu. Obrolin masalah ini.
Ya udah deh Roman. Nih, aku bawain makanan buat kamu. Nih, ini ambil.
Sama-sama, Roman. Yaudah, aku duluan ya.
Semoga gue beneran bisa bebas biar bisa ikut acara penghargaan besok. Biar bapak sama mama gak kecewa.
Kepikiran Roman deh. Apa pun yang gue lakuin kalau nggak ada Roman rasanya garing banget.